Wacana pembelian minyak goreng curah menggunakan aplikasi Peduli Lindungi mulai disosialisasikan kepada masyarakat.
Wacana ini dimaksudkan agar tidak ada pembeli yang membeli minyak goreng secara berlebihan.
Namun pantauan di Pasar Kosambi dan Pasar Cihapit, Kota Bandung,
Belum terlihat adanya proses jual beli minyak curah menggunakan aplikasi Peduli Lindungi ataupun KTP.
Sejumlah pedagang mengaku aktivitas jual beli masih berlangsung seperti biasa.
Begitu pula di Pasar Astana Anyar serta Pasar Cihaur Gelis.
Sejumlah pedagang mengaku belum menerapkan pembelian menggunakan aplikasi karena dirasa cukup merepotkan.
Sebagian konsumen malah mengaku keberatan untuk membeli minyak goreng curah menggunakan aplikasi.
Pakai aplikasi susah atau ribet lagi sayanya nanti belanja teh. Mending kalau beli minyak aja kan beli yang lain-lain susah kan. Kalau Peduli Lindungi kadang orang kan ada yang bawa HP, ada yang enggak gitu kan.
Iya, kalau kecuali KTP.
Memang selalu dibawa kan ada di dompet.
Kalau bisa mah nggak usah pakai Peduli Lindungi gitu.
Kepala Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Bandung Eli Wasliah menyatakan,
Aturan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi mengubah kebijakan pembelian yang tadinya maksimal 2 kg per transaksi.
Sosialisasi pun terus dilakukan kepada para pedagang minyak goreng curah di Kota Bandung.
Eli mengklaim saat ini stok minyak goreng curah di Kota Bandung dalam kondisi aman dan tidak ada kelangkaan.
Satu kali transaksi itu boleh membeli.
Sebanyak 10 kilo.
Tapi kalau tidak bisa mempergunakan, tidak punya aplikasi Peduli Lindungi.
Maka diperbolehkan mempergunakan KTP dengan NIK-nya yang dicatat ya oleh pedagang di pasar.
Jadi ini tidak mutlak harus mempergunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk mengetahui di mana saja pedagang dan lokasi pasar yang terdaftar menjual minyak goreng curah.
Menggunakan aplikasi maupun KTP, pembeli bisa melihat di website minyakstripgoreng.id.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.